Bitcoin sudah cukup populer di dunia keuangan virtual.
Di Indonesia, pertumbuhan Bitcoin cukup pesat dan sempat menjadi alat pembayaran di Pulau Dewata, Bali.
Namun kini dalam peraturan Bank Indonesia, Bitcoin dianggap sebagai alat pembayaran ilegal.
Berdasarkan data Bank Indonesia, hingga akhir 2017 di Indonesia.
Mata uang virtual berkembang hingga 1.400 jenis, di antaranya adalah Bitcoin.
Di Pulau Dewata Bali, Bitcoin bahkan sempat menjadi alat pembayaran.
Namun, pertumbuhan Bitcoin yang pesat dan sanggup menjaring masyarakat ekonomi bawah menjadi kekhawatiran bagi pemerintah.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 tentang Mata Uang,
Disebutkan segala transaksi yang digunakan di seluruh wilayah negara Republik Indonesia wajib menggunakan rupiah.
Akhirnya, pada awal 2017 Bank Indonesia menyatakan
Segala transaksi di luar ketentuan undang-undang adalah ilegal.
Termasuk transaksi pembayaran yang menggunakan Bitcoin.
Asisten Direktur Bank Indonesia Yosamarta menyatakan
Bank Indonesia tidak menentang keberadaan Bitcoin.
Hanya saja, sistem transaksi virtual yang ada dinilai dapat menjerumuskan masyarakat yang menjadi nasabahnya.
Hal ini karena Bitcoin tidak dapat memberikan jaminan keamanan transaksi dan tidak ada lembaga yang mengawasinya. Berapa ekosistem ya kelemahan. Tadi yang saya ceritakan. Nah, ekosistem yang kedua itu adalah wallet.
Di fase yang paling pertama saja dia sudah tidak berizin.
Tidak ada otoritas yang mengontrol, tidak ada mekanisme untuk menjaga agar harga itu berada pada fase yang layak.
Dan yang terakhir, siapa pun bisa mengakses dan tidak bisa dilacak.
Bank Indonesia sebagai otoritas moneter dan sistem pembayaran.
Kita berlandaskan kepada undang-undang mata uang.
Bahwa alat pembayaran di Indonesia.
Itu hanyalah rupiah.
Di luar itu, itu ilegal.
Di sisi lain, masyarakat yang mengaku pernah menggunakan Bitcoin.
Justru merasa diuntungkan meski resiko kerugian juga cukup besar.
Karena saya melihat bahwa Bitcoin ini bukan merupakan, beda dengan saham ya.
Kalau saham kita punya perusahaan yang punya fundamental yang bagus.
Jadi kita bisa berinvestasi dalam jangka panjang.
Tapi kalau Bitcoin ini seperti komoditas.
Jadi ada saatnya dia turun.
Dan saya melihat trennya ketika 2017, dia trennya pasti turun.
Seperti sekarang, seperti itu.
Meskipun ketika saya jual itu masih naik.
Tapi lama-lama pada saat ini sudah mulai turun, menunjukkan gejala turun seperti itu.
Sebenarnya ada risiko tidak?
Oh, besar sekali resikonya.
Kalau kita nggak ngerti polanya, maka kita pasti akan rugi seperti itu.
Volatilnya juga hampir sama seperti.
Bahkan lebih volatil daripada saham ya.
Kalau saham kita masih punya ilmunya.
Tapi mungkin kalau Bitcoin kebanyakan para pemegang Bitcoin atau cryptocurrency itu kebanyakan ya hanya ilmu.
Kira-kira saja seperti itu.
Sementara Otoritas Jasa Keuangan telah memperingatkan lembaga investasi.